Tim hukum PDI Perjuangan menyerahkan sepenuhnya kasus suap yang melibatkan kadernya Harun Masiku kepada KPK.
Namun tim hukum enggan menjelaskan langkah yang akan dilakukan partai terkait Harun yang masih buron hingga saat ini.
Ketua Tim Hukum PDI Perjuangan Wayan Sudirta juga tidak bersedia menjelaskan pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Yang menyebut Harun Masiku justru korban dari kasus suap yang menjerat mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan. Saat ini dalam posisi mengikuti saja bagaimana.

Ini dijalankan tidak menyimpang dari prosedur yang ada.
Nah, yang ketiga, kami menghimbau bersama-sama kepada semua pihak setelah proses hukum ini dijalankan.
Ditangani oleh aparat penegak hukum. Yang berikutnya kan kita tinggal menunggu bagaimana aparat penegak hukum ini menjelaskan kasus ini.
Kita tunggu saja. Itu saja yang bisa saya sampaikan sampai saat ini.
Terima kasih atas perhatian teman.